Suster Mirna, tapi beneran, Suster nggak kenapa-napa. Oh beneran? Aman, saya sehat.

Bilang makasih ya.
Sama Suster Mirna, Reina.
Makasih. Makasih, Pak.
Kita kan mau ke rumah sakit.
Kita akan balik lagi ke sana.
Kalau nggak lebih baik Elsa kita bawa aja deh.
Daripada nanti dia tiba-tiba pergi ke rumah Nino.
Tadi aku juga gak inget.
Randy dan yang lain sempat bilang boleh bawa.
Elsa apa enggak ya?
Malah gue tadi hampir pingsan begitu.
Terus katanya, Pak Rija yang bopong gua kemari.
Aduh, bagaimana itu?
Kenapa dia tadi ngomongnya kayak begitu?
kenapa dia tadi ngomongin kayak begitu sih
Aduh ya Allah.
Kenapa bisa begitu ya?
Lah lu kalian pakai, iya pakai, jangan pakai ngelamun begitu.
Ini gue datang ke sini.
Itu yang mau berangkat ke rumah sakit.
Udah siap belum?
Apaan lu di chat sama Pak Rija katanya nggak balas-balas.
Lah gua kemari.
Aduh, udah pada siap belum ya?
Rena udah siap belum ya?
Bu Bos, Bu Bos udah pada siap belum ya? Aduh.
Aduh, ngapa jadi gue jadi ngelupa begini sih?
Gue jadi bingung. Ya, ilah, Mir.
Udah buruan dah, cepetan.
Ono Pak Rija udah gak sabaran pengen buat ketemu mak lu.
Lu mau ini sepatu gue nyangsang di kepala lu? Hah?
Lu udah kayak Kiki lu ya.
Siap-siap dulu.
Aduh, ketemu Pak Rijal lagi ya.
Gimana? Udah siap semua?
Sudah, Pak, sudah saya siapkan semuanya.
Ada masalah, Ren?
Kamu bilang saya orangnya detail kan ya?
Kalau nanya sesuatu ya.
Ketika saya tanya, kamu harus jawab semuanya dan jujur kan?
Iya, iya betul, Pak.
barusan saya tanya
Saya tanya, kenapa
Kamu gak jawab jujur.
Karena saya tahu kamu pasti punya masalah kan.
Mungkin saya dulunya adalah pendengar yang baik dan pemberi masukan yang baik juga.
Betul? Iya, betul, Pak.
iya betul pak
Coba cerita ke saya.
Kamu punya masalah.

Ya, Bapak memang seperti itu orangnya.
Bukannya saya nggak mau cerita.
Ini masalah personal, Pak, dan tidak ada hubungannya sama pekerjaan.
Ya, intinya apa pun masalah pribadi kamu, sebesar apa pun masalahnya.
Saya minta jangan sampai mengganggu sebuah pekerjaan ya.
Baik, Pak. Insya Allah enggak kok. Saya akan tetap profesional.
Dan satu lagi ya, jangan sampai masalah pribadi kamu ini.
Itu mengganggu hari spesialnya Andin ya.
Baik, Pak, baik.
Saya akan pastikan itu tidak akan terjadi, Pak.
Dan saya akan mempersiapkannya secara matang matang.
Terus yang lain gimana?
Pada datang ke sini kan? Nanti malam. Ya.
Semuanya sudah saya kabarin, Pak.
Dan maaf Pak, untuk Mbak Elsa gimana, Pak?
Apa perlu kita kabarin juga?
Aku udah gak sabar.
Lagi sus pengen ketemu mama sama papa.
Aku udah kangen banget.
Kangen banget.
Tapi maafin sus ya, kita ke rumah sakitnya jadi malam gini.
Soalnya tadi sus sempat mau pingsan gitu.
Aduh, apaan sih Pak Riza?
Bisa meninggoy gue nih kalau ditatap begini sama Pak Riza.
Suster udah bawain jaket buat Rena.
Takutnya nanti kalau di rumah sakit dinginan gitu.
Biar nggak masuk angin gitu.
Suster sakit ya?
Nanti kalau Sus sakit.
Periksa di rumah sakit.
Terus sehat-sehat kok.
Beneran deh, beneran.
Suster Mirna, tapi beneran.
Saya sehat, Mbak Jess.
Beneran deh.
Syukurlah kalau kayak gitu.
Iya.
Oke deh, aku juga mau bilang makasih ya.
Sama Suster Mirna.
Makasih Pak Yongki dan Pak Riza.
Jemput aku ke kantor.
Sama-sama, Tante Jessy.
Ya, tapi sayangnya.
Kita perginya nggak bareng sama Tante Rosa.
Iya, tadinya kita juga mau ajak Askara, Mbak Jess ya.

Askara juga masih kecil.
Takut banyak virus virus gitu kan.
Jadi akhirnya Bu Bos memilih untuk di rumah jagain Askara.
Dan kita yang wakilin dari keluarga gitu.
Iya benar juga sih ya, Sus.
Kok bisa-bisanya sih dia santuy banget.
Setelah tadi dia habis teleponan sama emaknya.
Terus ngenalin gue sebagai pacarnya.
Karena kan lagi ada Reina sama Mbak Jessica.
Oh ya, Sus.
Aku bawa hadiah buat mama.
Wah, kapan belinya?
Terus, terus gimana kadonya?
Ada di belakang. Nanti aku ambil.
Harus banget ya.
Aku ke rumah sakit diantarin sama mama papa.
Kayak anak kecil aja.
Lagian yang sakit satu, yang nganterin banyak banget sih.
Yang jagain banyak banget.
Istimewa banget ya Mbak Andin.
Sudah seharusnya, sudah sepatutnya.
Kamu mensupport kakak kamu yang lagi sakit, Sa.
Jangan begitulah.
Aduh, sebenarnya gue takut ketemu sama Al.
Ditambah males juga ke sana.
Mending gue ke rumah Nino deh.
Tapi pasti dilarang.
Aku dengar kok.
Ya Allah, Mama. Raja. Papa jangan berhenti di sini.
Rame, Pa. Pa, Pa, Pa. Ayo, Pa, cepetan jalan.
Wipernya nggak dinyalain, aman kita kok ya. Udah kamu tenang aja. Mana? Papa mana papa? Wah, itu dia. Papa. Pak Bos. Itu apa? Kok besar sekali? Itu buat mama, Pak. Biar mama nggak kesepian kalau nggak ada aku. Pintar sekali sih.
Udah pinter, baik lagi. Mama mana? Nggak ikut? Iya Mas Al, Tante Rosa minta maaf, Tante Rosa nggak bisa ikut.
Iya, Bu Bos jagain Askara di rumah, soalnya Bu Bos takut bawa Askara ke rumah sakit gitu. Kan Kiki juga masih di
Kampung, Pak. Ya. Ya udahlah. Emang situasinya kayak begini kan. Oh, berarti tinggal Papa Surya sama Mama Sarah ya? Ya. Ya.
Ya kita tunggu Opa Surya sama.